Jadi kamu nggak nyiapin banyak masakan.
Kang Gobang sendiri.
Awalnya kan mau buka warung nasi.
Waktu itu kan istilahnya baru keinginan.
Belum dipikirin sampai mateng.
Saya jualan pecel ayam aja.
Gak harus gitu.
Memangnya dia bisa masak?
Ya nggak harus bisa masak.
Kalau saya minta bantuan modal.
Kayaknya belum bisa, Jang.
Sebetulnya perlu uang.
Mau beli tanah.
Buat lahan pertanian.
Memangnya kamu mau buka usaha apa?
Nanti kalau saya servis di bengkel kamu.
Baru juga rencana.
Kang Murad udah nanya gitu.
Masa nanya aja nggak boleh?
Bukannya nggak boleh.
Tapi nanya yang lain dulu aja.
Bengkel motor apa?
Bengkel motor apa?
Berarti motor saya nggak bisa.
Motor Kang Murad.
Trail atau bukan?
Nggak usah diperpanjang.
Nanti saya ke bengkel orang lain aja.
Apa aja yang harus kamu siapin?
Apa aja yang harus kamu beli.
Kan tadi saya udah bilang.
Kalau itu saya nggak ngerti.
Kamu harus ngobrol sama yang biasa belanja.
Sama yang biasa masak.
Sekalian saya tawarin dia kerja.
Bagian belanja sama masak.
Terus kamu jadi apa?
Jadi nanti kamu itu.
Bos merangkap sebagai pelayan.
Saya sampai lupa.
Sukanta lagi sibuk.
Saya istirahat sebentar.
Mau saya buatin kopi?
Buatin kopi buat tamu saya.
Sama Kang Murad.
Sama buat saya juga.
Jadi bikin tiga.
Hamdan itu siapa?
Dia aktif di organisasi olahraga.
Dia ada urusan apa sama Bang Edi?
Ikut jadi bagian marketing.
Dia sengaja gak bisa dihubungin.
Atau nggak ngehubungin Bang Edi karena ada niat berkhianat.
Jagain saya aja.
Emosi.
Eh, Agus, ada apa?
Pergi, katanya mau ke rumah Agus.
Dia ke rumah saya.
Kamu masih di rumah?
Atau udah jalan?
Udah di jalan.
Lagi ke pasar.
Saya mau buka warung tenda.
Peralatan sama bahan-bahan yang diperluin.
Kayaknya sejam lagi.
Dia udah pulang.
Ke rumah aja.
Terus dia sehari hari santai kan?
Kalau udah selesai masak.
Paling ngerumpi sama tetangga.
Saya mau ngajak dia kerja.
Jadi tukang masak.
Tukang masak di mana?
Di warung tenda saya.
Terima kasih, Bing.
Terima kasih buat apa?
Kamu ngizinin istri kamu buat bantu saya.
Gak usah bilang terima kasih.
Aa juga sering bantu saya sama istri saya.
Kalau gitu sama-sama.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kamu udah di jalan?
Soalnya mau ke tempat latihan tinju dulu sama Iwan.
Ini lagi nunggu Iwan beres mandi.
Nasi kuningnya satu.
Masih di rumah sakit?
Kita aman gak?
2 hari yang lalu kita dihajar Agus sama Yayat.
Justru sekarang mereka yang nggak aman.
Kemarin harusnya Agus sama Yayat yang kita serang balik.
Tapi mereka takut.
Kalau lawannya bertiga.
Kemarin bukan bertiga, berlima. Ada Iwan sama Didu.
Latihannya keras nggak?
Masa latihan tinju lembek?
Saya justru mau latihan yang keras, biar sayanya nanti nggak lembek.
Yakin latihannya mau keras?